Desa Biih di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan menggelar wisata berburu durian langsung di kebunnya.
Selama ini, Desa Bii memang dikenal sebagai penghasil durian terbaik di Kalimantan Selatan.
Pengunjung pun datang untuk menikmati sensasi makan durian langsung di tempat asalnya.
Sepertinya belum lengkap jika Anda belum berkunjung ke Desa Biih.
Kecamatan Karangintan, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Desa Biih memang terkenal sebagai penghasil durian terbaik di Kalsel.
Kini membuka wisata makan durian langsung di kebunnya.
Informasi wisata durian yang baru dibuka pemerintah daerah Banjar ini pun langsung disambut baik pecinta durian.
Mereka yang datang dari berbagai daerah di Kalsel langsung menyerbu dan memilih sendiri durian yang dijual.
Setelah puas memilih, para pengunjung pun langsung menikmati durian yang mereka beli.
Harga untuk satu buah durian dipatok mulai dari 10.000.
Tergantung jenis dan ukuran.
Jika Anda jago menawar, bisa jadi Anda akan dapatkan harga yang lebih murah lagi.
Happy, salah seorang pengunjung rela menempuh jarak lebih dari 30 km dari pusat kota Banjarbaru untuk mendapat durian terbaik.
Yang jelas rasanya ini adalah berbeda dibandingkan kalau biasanya belinya di pinggir jalan atau beli di pasar buah.
Ini langsung ngeliat kebun duriannya langsung.
Yang jelas ketemu sama masyarakat lokal.
Itu juga merupakan sensasi yang luar biasa karena langsung berinteraksi sama mereka.
Dan harganya pun lebih terjangkau daripada ketika udah sampai di kota.
Di Desa Biya ada beragam jenis dan macam durian.
Yang menjadi unggulan di antaranya adalah durian penyangat.
Durian ini terkenal dengan rasanya yang manis lembut dan sedikit pahit.
Selain itu ada juga durian jupe alias jukung pere.
Dinamakan Jukung Pere karena bentuknya seperti jukung.
Yang tak kalah heboh adalah durian Syahrini.
Selain rasanya manis, durinya halus.
Terkenal ya ada beberapa lah gitu lah, seperti Sepenyangat.
Kemudian Panjang Tangkai, si Jupe, Madura, bahkan ada yang membuat nama Syahrini.
Dalam sehari ada sekitar 4 hingga 5 ribu durian terjual.
Hal ini tentu saja mendongkrak perekonomian masyarakat Desa Biih dan sekitarnya.
Jadi kita memperkenalkan daerah Biih dan juga ada dukuhnya di Biih.
Bagaimana supaya kita kan dalam rangka pemberdayaan masyarakat juga.
Jadi bagaimana penghasilan masyarakat ini.
Jadi ya jangan juga berjualan kan sembarang tempat kan.
Ada yang di pinggir jalan. Dan.
Kenapa lebih baik kita kelompokkan aja perjualan di sini.
Selain durian, di Desa Biih juga dijual cempedak.
Buah lokal musiman ini juga menjadi favorit.
Karena aromanya yang khas.

Hayati, Kabupaten Banjar.